Kalau mau ngambil motor dulu, lewatin saya.
Kalau mau langsung kabur.
Sekarang kamu jangan ladies.
Orang-orang eksterminal.
Udah diambil alih juga.
Di terminal juga udah nggak ada teror.
Tinggal orang-orang yang suka bikin teror.
Yang belum diberesin.
Ya udah, cepet kamu beresin.
Biar semua orang bisa kerja dengan tenang.
Masa kamu nawarin sesuatu yang kamu nggak tahu?
Ya udah, terserah kamu aja.
Kamu mau kopi hitam atau kopi mix?
Berarti saya kopi mix.
Penny nelpon lagi.
Kalau udah ada setoran iuran keamanan.
Masih nggak diangkat juga.
Sekarang dia nelpon kamu.
Kalau udah ada setoran iuran keamanan.
Gak diangkat juga.
Ya udah kita batalin aja acaranya.
Tadi kan saya udah bilang begitu.
Tadi saya masih berharap ada uangnya.
Sekarang jangankan ada uangnya, telepon aja nggak dijawab.
Kalau mau batalin acaranya, bilang dulu ke Bang Edi.
Ya udah, telepon.
Kan kalau nelpon mah bagian kamu.
Kita sama-sama tahu, bisnis dan politik sangat erat hubungannya.
Saya harap kita bisa bekerja sama.
Saya sudah membangun dukungan dari berbagai elemen dalam masyarakat.
Dan untuk mempertahankan serta mengembangkannya.
Saya butuh dana yang tidak kecil.
Saya butuh sponsor.
Maaf, izin untuk terima telepon.
Saya sedang meeting.
Silahkan telepon lain waktu.
Kata Bang Edi, saya sedang meeting.
Silakan telepon lain waktu.
Habis itu teleponnya langsung ditutup.
Boleh.
Aku temenin.
boleh aku temenin
Gimana karyawan barunya?
Gak sempet training ya?
Iya, begitu datang bawa lamaran langsung disuruh kerja.
Pantesan, dia nawarin aku kopi, tapi nggak bisa jelasin kopi yang dia tawarin.
Iya, aku maklum.
Tapi kasian kalau nanti yang ke sini orang nggak ngerti jenis-jenis minuman kopi.
Yang nawarin sama yang ditawarin sama-sama bingung.
Iya, nanti aku training.